Belajar dari kasus Jiwasraya, Asabri, dan Taspen, Menteri BUMN Erick Thohir mewanti-wanti seluruh BUMN terhadap pengelolaan dana pensiun mereka.
Erick Thohir menduga banyak dana pensiun dari sejumlah BUMN bermasalah.
Ia akan mengajak Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK untuk melakukan pengusutan.
Rencananya pekan depan, Menteri BUMN akan bertemu Ketua KPK untuk menyelidiki dana pensiun di sejumlah BUMN yang diduga bermasalah.
Ia akan melakukan investigasi audit atas temuan tersebut.
tata kelola dana pensiun
Apa kita mau konsultasi.
Tata kelola dana pensiun.
Jangan Jiwasraya, Asabri, Taspen kita jagain, dana pensiun di masing-masing BUMN sakit.
Minggu depan saya bersama Ketua KPK akan ketemu seluruh BUMN untuk bicara hati-hati.
Karena kita akan investigasi audit.
Saya mau bersih-bersih.
Asabri Jiwasraya, yang ini lupa gitu.